Kali ini kita awali informasi terkait vonis Ridho Rhoma.
Raja Dangdut Rhoma Irama meneteskan air mata setelah mendengar vonis hakim.
Yang menjatuhkan hukuman 10 bulan penjara terhadap putranya Ridho Rhoma.
Roma mengaku bersyukur atas keputusan majelis hakim yang dinilainya cukup adil.
Ridho Roma divonis atas kepemilikan sabu seberat 0,7 gram.
Saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu yang membuat saya tadi meneteskan air mata.
Yang kedua, saya berterima kasih kepada Majelis Hakim yang mulia.
Yang telah memberi keputusan yang menurut saya adil.
Selain hukuman 10 bulan penjara, hakim juga mengharuskan Ridho Rhoma.
Untuk menjalani masa rehabilitasi medis di RSKU Cibubur selama 6 bulan 10 hari.
Vonis ini lebih ringan dari tuntutan jaksa yang sebelumnya menuntut terdakwa.

2 tahun penjara.
Dan untuk ke depannya saya akan menjalankan rehabilitasi dan mudah-mudahan.
Itu bisa jadi titik balik.
Rido ditangkap tim Satuan Narkoba Polres Jakarta Barat.
Di salah satu hotel di kawasan Jakarta Barat pada 25 Maret 2017 lalu.